Forum Interparliamentary Union atau IPU resmi ditutup pada Kamis sore.
Acara yang diikuti oleh 115 parlemen negara anggota IPU ini melahirkan deklarasi Nusa Dua.
Yang memuat usaha mobilisasi aksi parlemen dalam upaya pencegahan dan adaptasi iklim.
Ketua DPR RI Puan Maharani merinci ada dua resolusi yang tercantum dalam deklarasi Nusa Dua.
Yakni menekankan pentingnya perdamaian dunia dan pemanfaatan teknologi informasi.
Tidak hanya soal dua topik besar ini.
Sidang IPU yang berlangsung pada 20 hingga 24 Maret 2022 ini. plus dulu. Ini Ini
Juga mengesahkan resolusi konflik antara Rusia Ukraina.
Puan menyebut penggunaan jalur dialog dan pembentukan gugus tugas dipilih untuk menengahi konflik Rusia-Ukraina.
Gugus tugas yang dibentuk juga akan memperhatikan komposisi.

Delegasi perempuan dari berbagai negara.
Indonesia telah memainkan peranan penting dalam penyusunan resolusi ini.
Di mana kita tergabung dalam drafting committee.
Indonesia sejak awal menekankan pentingnya peran sentral IPU.
Dalam mencari solusi isu Ukraina secara berimbang.
Dengan mengedepankan penghormatan terhadap hukum internasional.
Integritas dan kedaulatan wilayah.
Penghentian konflik, penggunaan dialog dan diplomasi.
Bantuan kemanusiaan dan menjamin jalur aman bagi pengungsi yang meninggalkan Ukraina.